Kebahagiaan kamu itu yang utama.
Papa udah bicara sama Al soal surat itu.
Dan dia sudah mengakui kalau dia menikah dengan kamu.
Agar bisa mengadopsi Rena.
Jadi kamu menikah.
Mas Al menikahi aku tanpa.
Tanpa adanya cinta.
Hal sebesar ini dari papa.
Sekarang Papa mau tanya sama kamu.
Sebagai seorang suami.
Memberikan nafkah lahirnya.
dan menjaga nama kamu
Kamu.
Mas Al kasih kok.
Mas Al kasih aku kartu kredit.
Dan aku bisa beli apa pun yang aku mau.
Tapi papa tahu kan aku bukan perempuan seperti itu.
Yang Papa maksud bukan.
Papa minta maaf kalau.
Pertanyaan Papa terlalu.
Papa perlu tahu, Nak.
Papa perlu tahu.
Apa?
kau harus ngerti
Papa udah curiga.
Dari waktu Papa curiga kamar kalian beda.
Pernikahan kamu ini.
Ada perceraian lagi.
Papa gak kuat.
Kalau ngeliat anak papa sedih kayak kemarin.
Gak mau, Papa gak mau lagi.
Kenapa kamu masih bertahan?
Jangan pernah kamu bertahan.
Hanya untuk bikin papa bahagia.
Kebahagiaan kamu yang paling penting.
Bukan bagian papa.
Kamu itu segalanya Papa.
Itu yang utama.
Seneng banget loh hari ini kamu bisa makan bareng kita.
Iya kan, Pak? Enggak lah.
Saya kan sibuk, sibuk sibuk gitu aja.
Lagi pula juga ngapain di rumah sendirian.
Al sibuk kerja, terus juga sekarang Andin sibuk nganterin Rena ke sekolah.
Karena hari ini adalah hari pertama Rena sekolah.
Rena, Rena siapa?
Dia itu anak adopsinya Andin sama Al.
Senang udah punya cucu ya.
She's very cute.
Sepertinya anakmu tuh udah pengen banget punya anak.
Diadopsi anak.
Tapi saya juga nggak tahu kenapa si Al tuh buru-buru mengadopsi anak.
Al sama Andin udah nganggep dia seperti anak sendiri.
Lagi pula juga mungkin Rena bisa jadi pengobat kehilangan Andin.
Karena Andin kan pernah kehilangan anak dari pernikahan sebelumnya.
Jadi Andin lagi hamil sekarang.
Itu bukan anak aku, Ma.
Lalu anak siapa?
Anak Roy laki-laki yang dibunuhnya, Ma.
Sebenarnya Andin itu. Aduh, kayaknya mama bakal cerita nih soal masa lalu Mbak Andin sama Nino. Nanti ujung-ujungnya pasti bahas mereka bercerai ketika Mbak Andin masuk.
Penjara. Sebenarnya Dessert, Mama.
Kan kita makannya udah mau selesai nih.
Tante juga mau?
Oke, berarti aku minta ini ya buku menu dessertnya ya.
baik teh reno